Dia bukan anakku, anakku laki-laki.
Waktu di USG juga pertama kali.
Yang lahir nanti juga putri, Mas. Kita tahu kan hal itu.
Ya, masih nggak bisa juga lagi.
Jangan-jangan dia ganti nomor.
Halo, selamat malam.
Halo, selamat malam. Dengan siapa di mana?
Dari Pulau Asem, Jakarta Timur, Mbak Fitri.
Ada cerita apa malam ini?
Saya menyesal sekali.
Karena selama ini saya telah menzolimi anak kandung saya sendiri.
Apa yang harus saya lakukan sekarang?
Selama ini saya sudah tidak berlaku adil.
Gak adil saya sama dia.
Boleh dikasih tahu nama lengkapnya?
Tapi kalau di rumah ibu-ibu biasa memanggil saya dengan Ibu Asi.
Oh, baik, Ibu Asi.
Tadi Ibu Asi.
Sempat bilang punya anak bungsu namanya Dinda, bukan?
Nama putri saya yang bungsu itu Dinda.
Iya, jadi gini Bu Asih.
Satu minggu yang lalu kira-kira ada anak kecil bernama Dinda telepon ke sini.
Dia cerita dan dia curhat, nangis.
Tiba-tiba teleponnya terputus.
Kita telepon balik tapi.
Nomornya sudah tidak aktif.
Dinda apa kabar ya, Bu?
Jadi Dinda pernah ngubungin Nak Fitri. Iya.
Iya, Ibu, dia cerita ke sini dan menangis.
Pasti saat itu Dinda sedih sekali, Nak Fitri.
Sampai dia harus menghubungi Afif.
Iya, Ibu Asih, tapi sayangnya teleponnya terputus tiba-tiba.
Itu perbuatan saya, Nak Fitri.
Pada saat itu, saya mengambil handphonenya dan membanting handphone itu.
Sampai saya harus menghukum anak saya.
Terus bagaimana kondisi
Dinda.
Udah bangun sayang.

Ibu tenang dulu ya.
Saya akan melakukan tindakan medis.
Silahkan semuanya tunggu di luar.
Tolongin Dinda ya, Dok. Iya.
Kenapa saat itu Ibu Asih kaget melihat penabraknya?
Emang Ibu Asi kenal?
Sangat mengenal dia.
Dia suami saya yang selama ini telah meninggalkan saya dan anak-anak.
Jadi yang nabrak Dinda itu suami ibu?
Orang yang menabrak Dinda adalah suami saya, Mas Andre.
Dan dia adalah ayah kandung dari Dinda sendiri.
Selamat ya, Bu.
Atas kelahiran anak Ibu.
Anak ibu seorang putri.
Makasih ya, Suster.
Dia bukan anakku, anakku laki-laki.
Waktu di USG juga pertama kali. Yang lahir nanti juga.
Mas, kita tahu kan hal itu.
Ini anugerah dari Tuhan, Mas, yang harus kita syukuri.
Ini anak kamu, darah daging kamu, Mas.
Enggak sih, enggak. Dia bukan anakku.
Dan kamu gak perlu cari aku lagi.
Andre.
mas aku mau

mas cari aku dong

Saya nggak mau.
dia bukan anak anakku
kamu kamu kekulit cari aku lagi
saya gak mau
Dulu dia meninggalkan saya.
Sewaktu saya melahirkan Dinda.
Suami saya pergi meninggalkan saya dan anak-anak.
Kondisi Dinda cukup baik dan stabil.
Hanya dia belum sadar dan harus dirawat di ruang ICU, Bu.
Terima kasih ya, Dok.
Sama sama, Bu. Kita tunggu saja perkembangannya.
Maaf, saya tinggal dulu, permisi.
Ibu, sekarang Dinda dalam proses pindah rawat ke ruang ICU.
Ada beberapa hal yang harus segera diselesaikan.
Jadi siapa yang bisa ikut saya ke ruang administrasi sekarang?
Saya yang bertanggung jawab atas Dina.
Enggak, Sus. Saya yang bertanggung jawab karena saya ibunya.
Gak apa-apa, saya aja.
Kamu tolong dampingi Dinda di ruang ICU karena dia membutuhkan kamu.

Bella ceria.
Ibu mau ke toilet sebentar ya.
Ibu perlu diantarin kamu.
kalau kayak begitu makasih namanya
Sampai jumpa.
lebih keren nih kan
because friso udah main gue